Rendahnya kesadaran masyarakat akan pentingnya pelaksanaan PSBB tergambar dalam kejadian beberapa hari terakhir.
Jalanan kembali ramai, kerumunan terjadi di pasar seakan mereka hidup di negara tanpa pandemi penyakit berbahaya.
Di luar itu semua, selama 3 hari terakhir penambahan jumlah positif COVID-19 melonjak tajam hingga lebih dari 900 orang per hari.
Besok adalah Hari Raya Idul Fitri, di mana potensi keramaian dan kerumunan semakin tinggi.
Dalam rangka mencegah penyebaran COVID-19, apa saja sebetulnya yang perlu diantisipasi dari potensi mudik lokal dan silaturahmi langsung?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan telepon ada Wali Kota Depok Muhammad Idris. Selamat malam, Pak Idris.
Oke, nanti kita akan menunggu sambungan dengan Wali Kota Depok Muhammad Idris.
Dan melalui sambungan Zoom ada Mas Ari Sujito, sosiolog UGM.
Dan Pak Hermawan Saputra, Ketua Dewan Pakar IAKMI.
Selamat malam Mas Ari dan juga Prof Hermawan.
Selamat malam, Mbak Rifana. Sehat selalu.
Oke, sambil kita menunggu bergabungnya Wali Kota Depok Pak Muhammad Idris, saya akan ke Pak Ari Sujito terlebih dahulu.
Pak Ari, ini kan melihat kultur masyarakat kita yang setiap tahun tradisinya setelah sholat Id mereka akan silaturahmi secara langsung, kemudian sungkem dengan orang tua.
Apakah akan sangat sulit sekali pada Lebaran tahun ini di tengah pandemi masyarakat kita untuk bisa menahan diri, Pak Ari?
Kalau lihat dari pola interaksi masyarakatnya pasti bisa berubah.
Cuman itu loh tradisi dalam hal konsumerisme dengan belanja itu yang di anu, karena ada dua tarik ulur antara kepentingan mereka para produsen dan konsumen.
Nah, tapi kalau soal silaturahmi, saya punya pandangan bahwa mereka akan bisa dikendalikan.
Dengan kerangka bisa lewat cara berkomunikasi.
Misalnya gini, mereka sudah dilarang mudik, kalaupun mereka tetap ngotot mudik gitu.
Di tempat lokasi, di beberapa tempat yang saya observasi, itu masing-masing daerah itu punya logika sendiri di tingkat lokal untuk melarang orang mobilitas secara bebas.
Dalam kerangka itu di komunitas itu ada seruan-seruan untuk tidak seenaknya.
Terus kemudian mereka pasti juga akan.
Larang dan diingatkan.
Saya kira itu yang mereka bisa kontrol.
Tapi kalau soal belanja ke mall itu, waduh, ini konsumerisme karena juga diiming-imingi oleh mereka para produsen itu yang menyediakan banyak di pertokoan itu.
Pak Ari, artinya konsumerisme belanja keperluan Lebaran itu memang sulit sekali dikontrol.
Tapi apakah kemudian bisa menjamin Pak Ari besok setelah pelaksanaan sholat Id kalau memang di rumah
Kemudian masyarakat ini datang ke rumah satu rumah lainnya begitu untuk melaksanakan silaturahmi secara langsung.
Itu yang dikhawatirkan transmisi lokalnya, Pak Ari.
Betul, itu memang perlu yang menjadi perhatian kita.
Tetapi saya punya prediksi bahwa dibandingkan dulu dengan sekarang, tentu ini akan perbedaannya cukup serius.
Bahwa sekarang ini contohnya misalnya soal pelaksanaan sholat Id.
Itu pun warningnya kan hanya di daerah hijau.
Dalam arti bukan red zona itu.
Nah itu meskipun itu nggak gampang, tetapi seruan yang terus-menerus dilakukan oleh pemerintah, oleh tokoh-tokoh.
Oleh yang punya otoritas seperti ulama dan sebagainya, cukup berpengaruh.
Nah, di sinilah nanti memang membutuhkan kesadaran dan terus-menerus dikampanyekan agar kita tidak perlu harus berbondong-bondong mobilisasi diri ketemu secara fisik.
Kalaupun ketemu, kalau loh ya, itu juga harus ada apa yang disebut dengan protokol jarak.
Bersihkan tangan dan seterusnya.
Saya kira ada upaya untuk minimalisasi risiko.
Oke, Pak Ari, tapi kalau kita lihat psikologi dari masyarakat kita itu selalu merasa esensi Idul Fitri akan berkurang kalau tidak bertatap muka dan hanya berlebaran di rumah saja, Pak Ari?
Memang psikologi masyarakat Indonesia seperti itu, terutama umat Islam?
Tapi banyak kok yang rasional itu.
Ketika masyarakat ini terhimbau oleh pemimpin, oleh MUI, oleh NU, oleh Muhammadiyah dan sebagainya.
jadi ulama ulama dikeluarkan
Juga menganjurkan untuk tidak memaksakan diri.
Mereka sebagian juga banyak yang menahan diri.
Sekali lagi ya, orang sekarang ini galau.
Mulai dari terutama belanja itu loh, di pasar dan sebagainya.
Itu praktek konsumerisme itu yang menurut saya agak menggoda dan itu yang harus ada tegas.
Cuman sekali lagi kekhawatiran kita beralasan.
Tapi juga ada argumen yang mengatakan bahwa kontrol diri juga sekarang sudah mulai terus menerus diingatkan.
Dan itu di level komunitas terjadi gitu.
Sekali lagi memang nggak menjamin.
Tetapi kampanye, upaya, seruan itu pasti berpengaruh, mereka tidak seenaknya. Oke.
Artinya peran dan juga edukasi dari ulama dan juga pemuka agama setempat.
Kiai dan juga ustadz serta pemerintah daerah setempat itu juga sangat berperan begitu ya dengan memberikan edukasi kepada masyarakat.
Begitu Pak Arya. Betul, betul. Itu poinnya di situ.
Dan saya kira kita ini sudah mulai dituntut untuk berpikir rasional.
Cara beribadah agama itu harus meletakkan pada konteksnya.
Kalau ada ancaman, resiko dan sebagainya.
Maka kita harus beradaptasi soal itu.
Saya akan tanya ke Dr. Hermawan Saputra, Ketua Dewan Pakar IAKMI.
Dokter, sebetulnya apa yang paling dikhawatirkan kalau kemudian besok sholat Id tetap digelar di beberapa tempat?
Meskipun dengan janjinya dengan protokol kesehatan.
Namun setelah itu masyarakat berbondong bondong datang dari satu rumah ke rumah lainnya.
Untuk menggelar silaturahmi.
kami tatap muka
Apa yang paling dikhawatirkan dengan adanya transmisi lokal ini sebenarnya, Dr. Hermawan?
Ya, kita menghadapi sebuah momentum Idul Fitri.
Lebaran yang terjadi sekali setahun.
Yang memang biasanya secara kultural ini arena untuk kita saling sapa lebih dekat.
Bahkan kaum kerabat saling berpelukan.
Kemudian cipika-cipiki, salam-salaman.
Nah, kultur ini akan membawa dampak yang sebenarnya disampaikan Pak Ari Sujito tadi.
Bahwa ada.
Ada kolega saudara kita yang masih memahami bahwa kita dalam suasana pandemi.
Tetapi boleh jadi memang akan ada juga di antara masyarakat luas ini.
Yang tetap dalam tanda kutip pada akhirnya mengabaikan protokol kesehatan.
Bahkan ini kan tidak sekedar menggunakan masker sebenarnya.
Kalau yang paling kita khawatirkan ini bukan pada tataran masker ya.
Tetapi lebih ke jaga jarak.
Kerapatan dalam sholat Id.
Kemudian kerapatan saat lalu lintas di jalan.
Bahkan saling berkunjung satu sama lain.
Ini yang menyebabkan adanya potensi besar untuk terjadinya transmisi COVID-19 ini.
Nah, untuk itu sebenarnya dalam keadaan normal kami sudah mewanti-wanti agar ini terus dilakukan.
Nah, sekarang keadaan yang tidak normal ini selama Ramadan.
Bahkan sekarang udah masuk Lebaran.
Jadi kita berpikir akan ada resiko ya.
Dan mudah-mudahan pemerintah juga sudah.
Bisa memprediksikan bagaimana akan terjadinya lonjakan kasus yang tidak biasa pada 1 hingga 2 minggu ke depan.
Jadi memang semua unsur bagaimanapun kita ingin mencoba menghindari kejadian transmisi pada resiko keramaian.
Tetapi prediksi kami akan tetap ada kenaikan kasus.
Nah, untuk itu kita semua harus siap secara penanganannya.
Perawatan, dan pemerintah yang paling juga harus memainkan peran bagaimana dalam suasana.
Sebelum dan sesudah Lebaran ini masyarakat tetap mawas diri, berdisiplin, berhati-hati.
Dan jangan sampai permisivisme ya.
Ini kan memang kita udah masuk bulan ketiga.
Sekarang seolah-olah pada pekan-pekan akhir menjelang akhir bulan Mei ini pada akhirnya ini permisif terjadi.
Semua jalanan ramai dan macet dan pasar-pasar berkerumun.
Mudah-mudahan puncaknya.
Tidak terjadi dalam suasana Idul Fitri.
Dan mudah-mudahan lebih banyak yang Idul Fitri di rumah.
Termasuk juga menahan diri dengan suasana yang baru tahun ini. Mbak.
Oke, Pak Hermawan.
Artinya tadi Anda mengatakan resiko transmisi ada lonjakan kasus.
Artinya dengan semua protokol kesehatan yang dijanjikan selama menjalankan sholat Id dan juga mudik lokal yang diperbolehkan.
Itu tidak bisa meredam resiko transmisi ya?
Dalam suasana normal, anggaplah kita tidak dalam keadaan Lebaran.
Dalam suasana normal saja.
Angka kesakitan kita sekarang naik terus.
Karena mulai terjadi local transmission sejak 2 bulan yang lalu.
Jadi situasi normal saja ini akan naik terus.
Karena kita belum sampai kepada puncak pandemi.
Apalagi ditambah dengan situasi Lebaran dan permisifisme yang terjadi di kalangan masyarakat.
Memang prediksi kami akan ada kenaikan kasus.
Nah, untuk itu seminggu 2 minggu ke depan.
Fasilitas penanganan apa pun yang terkait dengan pelayanan COVID-19 ini harus siap siaga.
Pada prinsipnya kita sebagai praktisi kesehatan dan pemerhati kesehatan masyarakat.
Dari awal sudah menyampaikan, bahkan jauh hari kita menyampaikan PSBB ini harus terus ditegakkan, digalakan.
Moda transportasi, kegiatan keagamaan termasuk sholat Idul Fitri harusnya di rumah.
Tetapi apa boleh buat?
Masyarakat kita begitu permisif di jalanan, ramai betul.
Kita tidak melihat adanya protokol kesehatan yang disiplin ditegakkan.
Dan kami mengkhawatirkan kejadian akan meningkat.
Pada pekan kedua dan pekan ketiga di bulan Juni ini.
Oke, Pak Ari, saya akan kembali lagi ke Anda.
Pak Ari, artinya memang masyarakat kita sudah permisif begitu karena ada kebijakan-kebijakan pemerintah.
Yang kemudian juga membingungkan mereka sehingga menyebabkan masyarakat permisif dan abai saja begitu.
Ketegasan pemerintah, aparat dan sebagainya, kredibilitas itu akan menjadi faktor kunci.
Memang saya setuju bahwa ini momen.
Biasanya mobilisasi yang sangat rentan, terutama Idul Fitri kayak gini, harus ekstra keras gitu ya.
Karena itu saya juga mengapresiasi kalau misalnya pemerintah daerah juga harus kerja aktif.
Tidak hanya pemerintah pusat.
Tantangan serius kita kan sebetulnya adalah menghubungkan logika masyarakat di bawah dan policy maker itu.
Bahwa praktek bersilaturahmi di dalam keberagaman itu ternyata menurut pemimpin-pemimpin agama.
Itu juga cukup cair.
Tidak mesti seperti model dulu.
Alat teknologi informasi ini cukup mampu membantu di dalam penindakan.
Sekali lagi bahwa momen ini harus disikapi secara serius.
Karena tahun depan kalau ini bisa tuntas dengan baik, tahun depan kita bisa bersilaturahmi secara fisik, secara langsung.
Karena itu saya katakan bahwa masyarakat bisa dijelaskan soal ini.
Masalahnya sekarang adalah bagaimana membangun kredibilitas itu.
Dan kampanye terus-menerus untuk mengingatkan itu harus dilakukan untuk
Kriminalisasi. Karena sekali lagi gini, Ibu ya.
Di grassroots sendiri itu ada yang memang mau untuk diatur.
Tapi juga ada yang seenaknya gitu.
Yang seenaknya itu, nggak mungkin kan dijangkau oleh pemerintah sampai ke sana.
Nah, di situlah pentingnya tokoh-tokoh masyarakat berperan.
Pemuda dan sebagainya.
Selama ini ya saya lihat di lapangan itu cukup efektif.
Peran-peran mereka misalnya mengingatkan.
Kalau mereka berproses dengan cara-cara yang nggak benar gitu.
Mereka juga akan.
Terus terus ditegur gitu.
Karena nggak mungkin ya apakah aparat Pol PP, polisi dan sebagainya itu mampu menjangkau mereka.
Butuh kesadaran itu.
Artinya kesadaran masyarakat juga perlu ditingkatkan begitu ya.
Bukan hanya bergantung pada himbauan dan juga peringatan yang diberikan oleh pemerintah dan juga aparat penegak hukum begitu ya, Pak Ari.
Poinnya ke sana.
Kalau misalnya kredibilitas aparat keamanan dan sebagainya.
Terus kemudian kampanye pemerintah ini terus menerus.
Karena di masyarakat di bawah juga ingatan satu sama lain juga masih jalan.
Nanti kita akan tanya bagaimana ketegasan pemerintah daerah dalam mengatur dan juga mengantisipasi lonjakan resiko transmisi tadi yang sudah disebutkan oleh Dr. Hermawan.
Kita akan tanya kepada pemerintah daerah.
Selesai jeda, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Tetap bersama kami. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kemudian menekan angka penyebaran? Karena kalau kita lihat beberapa hari terakhir ini lonjakan kasusnya ini cukup tinggi. Apakah ini karena memang dibiarkan begitu saja pasar-pasar tradisional beroperasi, kemudian pusat perbelanjaan?
Support city seperti Depok, Bogor, Tangerang, Bekasi, ini juga belum kompak ya, tidak sekompak dulu.
Saya mengamatinya tidak sekompak awal-awal waktu PSBB di DKI dan akhirnya Jabodetabek ya.
Nah, untuk itu saya menghimbau agar ada kekompakan kembali dalam melakukan PSBB ini.
Karena sejujurnya kita belum melewati perlambatan yang signifikan untuk COVID-19 ini.
Juga kita belum sampai ke puncak pandemi, apalagi dengan adanya situasi Lebaran ini.
Dan boleh jadi juga setelah Lebaran mungkin ada selama ini yang mudik kucing-kucingan tanda kutip.
Kemudian akan balik juga kucing-kucingan. Ini semua menyebabkan terjadi potensi transmisi.
Dan seluruh daerah di wilayah Jawa juga sudah masuk, di luar Jawa, di wilayah lain di Indonesia.
Seperti provinsi lain pun sudah menjadi epicentrum baru.
Jadi kita menghadapi tantangan kasus ini tidak lagi dalam statement kita dulu berpacu.
Melawan COVID-19 dalam bentuk.
Berlari, tetapi kita sekarang ini berdampingan dan kita melewati momen sprint ya.
Kita udah kalah dalam adu sprint lawan COVID-19.
Sekarang kita ditantang untuk bermaraton melawan COVID-19.
Untuk itu kesabaran daya tahan kita semua diuji.
Tetapi juga tantangan terbesar kita adalah momen Lebaran ini.
Kita menghimbau pemerintah kembali konsekuen untuk menerapkan ini. PSBB. Ya.
Dr. Hermawan, kalau kita lihat ini kan soal mudik lokal kemudian menjadi yang paling dikhawatirkan ya.
Artinya itu diperbolehkan, tidak.
Nah, ini apa kemudian yang paling bisa terjadi dengan fenomena mudik lokal ini?
Apakah kemudian transmisi lokal akan lebih melonjak?
Tadi Anda sudah sebutkan sebetulnya untuk yang silaturahmi bertatap muka secara langsung begitu.
Ya, sebenarnya buat kami dari praktisi kesehatan masyarakat,
Tidak ada bedanya mobilitas lokal, mudik lokal atau mudik antar kabupaten, antar provinsi.
Semua pergerakan antara wilayah, antar daerah, antara
Keluarga, antara orang per orang.
Seharusnya itu semua ditahan, tidak perlu dilonggarkan atau malah dianjurkan gitu ya.
Karena semua itu tetap saja resikonya, karena COVID-19 ini bergerak karena adanya local movement.
Kita tidak mau ada terjadi lokal atau silent killing gitu ya oleh COVID-19 ini.
Jadi mudah-mudahan tidak terus-menerus terjadi.
Kita akan langsung tanya kepada Pak Wali Kota Depok, Muhammad Idris.
Pak Muhammad Idris yang sudah bergabung melalui sambungan telepon bersama dengan kita.
Tadi sudah dijelaskan panjang lebar dari Pak Ari Sujito dan juga dari Dr. Hermawan.
Bahwa ada resiko transmisi yang akan meningkat.
Ada lonjakan kasus kalau kemudian silaturahmi tatap muka langsung.
Kemudian mudik lokal ini tidak bisa terantisipasi begitu.
Dari Wali Kota Depok, dari Pak Muhammad Idris, apakah sudah ada langkah-langkah antisipasinya?
Besok setelah sholat Id kalau masyarakat tetap melaksanakan silaturahmi.
Berkunjung dari satu rumah ke rumah lainnya dan kemudian mudik lokal begitu, Pak Wali?
Ya, sejak alhamdulillah, terima kasih Mbak Rifana dan para narasumber.
Sebelumnya saya mengucapkan selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin.
Sejak tadi sore kami sudah koordinasi dengan Forkopimda.
Untuk memantau yang memang sebelumnya ada laporan di lapangan.
Ada beberapa komunitas yang akan ngotot.
Untuk melakukan sholat Idul Fitri di lapangan.
Itu yang kami selesaikan tadi sore, berdialog secara persuasif.
Untuk mereka tidak melakukannya.
Dan juga ada beberapa masjid juga di beberapa kecamatan.
Yang ternyata anehnya nih mayoritas ya di kecamatan yang kasus-kasusnya relatif.
Nomor 3 di Kota Depok banyaknya ya dari sisi kuantitas.
Langsung pantau sampai malam ini juga untuk takbiran keliling.
Dan sampai besok pagi kita akan pantau terus terkait dengan untuk bisa dilakukan pembubaran.
Kalau memang ada gejala untuk dilakukan sholat Idul Fitri.
Khususnya mereka yang agak sedikit bermasalah ini sholat Idul Fitri di ruangan ya.
Yaitu dalam masjid.
Yang memang jamaahnya itu cukup bisa dikatakan cukup banyak.
Karena memang itu di pemukiman, bukan di komplek.
Demikian juga untuk silaturahim.
Saya pribadi sudah mengumumkan bahwa saya tidak terima tamu.
Dan kita tidak boleh terima tamu besok hari.
Sampai nanti ada bisa selesai masalah PSBB di Kota Depok ini.
Itu barangkali yang antisipasinya dari sisi penjagaannya, Mbak.
Pak Idris, apakah kemudian ada langkah yang lebih maju lagi begitu dengan penyekatan ruas-ruas jalan?
Untuk bisa memastikan pergerakan masyarakat besok itu tidak terjadi.
Setelah sholat Id di rumah begitu.
Yang bertugas untuk penjagaan tidak dilakukannya sholat Id ini adalah di para aparat di wilayah, Mbak.
Yaitu para camat, para lurah yang bekerja sama dengan tiga pilar, yaitu Babinsa, Kamtibmas.
Dan seluruh ketua-ketua MUI kecamatan kami juga untuk meminta untuk melakukan pengamanan.
Bukan di batas-batas antar kota ataupun batas antar kecamatan.
Tapi di wilayahnya itu yang memang kalau memang tidak ada apa namanya akan dilaksanakan sholat Id, itu memang sudah dijaga masjidnya sendiri.
Kalau yang masjid-masjid sudah menyatakan dan sudah ada spanduk, itu sudah kami nyatakan aman.
Misalnya rata-rata ada satu kecamatan, ada 3 kecamatan yang sudah kita pantau dari 11 kecamatan.
Ini satu kecamatan tuh ada sekitar 4 sampai 5 masjid yang memang masih istilahnya ngotot lah gitu untuk melakukan itunya.
Inilah yang akan kita pantau.
Kalau yang lain itu sudah kita amankan dari sisi tadi ada spanduk dan juga DKM sudah berkomitmen untuk mengikuti ketentuan pemerintah.
Artinya Pemkot Depok ini memang melarang pelaksanaan sholat Id berjamaah di masjid dan juga lapangan terbuka serta melarang masyarakat untuk melaksanakan silaturahmi secara langsung dan mudik lokal begitu.
Saya ingin penegasan Pak Idris.
Kita sudah melakukan penyebaran untuk maklumat bersama.
Forkopimda, pemerintah kota.
Bersama Kementerian Agama Kota Depok bersama MUI Kota Depok yang mengeluarkan secara khusus fatwanya untuk memperkuat maklumat kita bersama.
Jadi sudah kita melakukan itu.
Oke, nanti kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan para narasumber yang sudah bergabung bersama dengan kita.
Pada wilayah kecamatan kelurahan yang sudah kami instruksikan.
Mereka bisa menutup wilayahnya untuk pelaksanaan mobilitas untuk masyarakat.
Tetapi memang dalam pelaksanaannya terus terang gitu, bahwa terus terang bahwa untuk masyarakat semacam apa ya?
Karena tidak ada sanksi yang jelas. Gitu.
Sanksi ini masalahnya sanksi, ketika tidak ada sanksi, nah ini yang jadi masalah.
Kalau sudah penjagaan sudah ketat mereka keluar ya kan tidak ada sanksi.
Akhirnya mereka keluar untuk kebutuhan-kebutuhan, keperluan-keperluan mereka.
Itu mungkin kelemahannya di situ, Mbak.
Oke, oke. Kita akan tanya ke Pak Ari.
Pak Ari, dari segi psikologi masyarakat ini karena tidak ada sanksi tadi disebutkan oleh Pak Idris.
Bahwa tidak ada sanksi itu kemudian membuat masyarakat sulit untuk beradaptasi dan egois begitu.
Ya, halo. Jadi saya kira memang ketegasan dari pemerintah kota, saya apresiasi itu.
Itu akan menjadi faktor kunci.
Beberapa pengalaman kabupaten-kabupaten yang memang selama ini memiliki kerawanan karena kepadatan.
Atau karena tingkat pandemi itu makin parah, itu nggak mungkin ini intervensi atau sikap-sikap pemerintah.
Dan sekali lagi, kalau pemerintah tegas gitu.
Saya rasa masyarakat sendiri juga akan mengikuti itu.
Masalahnya sekarang tadi yang disebut oleh Pak Wali Kota cukup menarik.
Konsistensi, konsekuensi antara pemerintah di DKI kemudian dengan kota.
Terus kemudian di daerah-daerah yang lain juga begitu, provinsi, kabupaten, sampai di level desa.
Nah, bahwa ya ini bisa diukur efektif tidaknya kan tidak jangka pendek, tapi nanti menengahnya.
Tapi sikap itu dibutuhkan.

Pemerintah itu membawa pada tingkat kepatuhan masyarakat atas aturan itu.
Karena kalau terus-menerus begitu ya nanti baru tahu bahwa ini seperti gunung es.
Nampaknya nggak ada orang santai, tiba-tiba setelah dites begitu banyak.
Saya rasa ini pengalaman harus menjadi pelajaran beberapa daerah yang lain.
Saya setuju dengan disampaikan oleh Pak Wali Kota.
Dan karena itu pula misalnya kayak DKI ini nanti pas ke Lebaran mereka balik, harus balik ada gitu.
Meskipun ada larangan mudik, tapi faktanya juga ada mudik.
Tapi bagaimanapun juga harus ada larangan.
tapi bagaimanapun juga harus ada larangan
Ada kebocoran, nah itu yang harus ditangani.
Termasuk pasca Lebaran ini, arus balik ini.
Harus diantisipasi kayak apa langkah-langkahnya gitu.
Nah, kecepatan itu harus diperlukan.

Kita akan tanya ke Pak Hermawan.
Pak Hermawan, sikap dan konsistensi dibutuhkan oleh pemerintah untuk bisa memberikan imbauan kepada masyarakat.
Begitu menurut Pak Ari Sujito.
Masyarakat tidak abai begitu saja.
Meskipun nanti ada kebocoran tidak apa-apa.
Yang penting masyarakat sudah melihat konsistensi dan juga sikap ketegasan dari pemerintah.
Apakah itu cukup?
Karena tadi yang dikhawatirkan juga setelah ini kalau tidak bisa meredam mudik lokal nanti ada arus balik gelombang kedua.
Ini akan seperti apa, Pak Hermawan?
Ya, saya setuju ya.
Konsekuensi dari sebuah peraturan itu juga harus diikuti dengan penegakannya atau law enforcement.
Dan juga ini kan harus seperti yang saya sampaikan tadi.
Harus lebih kompak lagi pemerintah di wilayah.
Hampir bisa dikatakan tidak mungkin pemerintah daerah, misalnya satu kabupaten atau satu kota berdiri sendiri tanpa ada harmonisasi kebijakan dengan daerah lain di sekitarnya.
Terutama di wilayah Jabodetabek.
Jadi komunikasi harmonisasi kebijakan ini harus terus dilakukan.
Tetapi yang paling penting, Mbak Rifana, di samping kita terus menghimbau agar kekompakan PSBB ini dilakukan,
Jangan lupa seperti yang saya sampaikan tadi ya.
2 minggu ke depan, mungkin sekitar pekan kedua Juni, kita akan mengalami kenaikan kasus.
Ini bagian dari prediksi epidemiologi kami.
Bahwa dengan semua adanya wacana pelonggaran relaksasi menyebabkan masyarakat permisif.
Dan kami mengamati di jalan-jalan, di pasar-pasar, di aktivitas dan juga boleh jadi di aktivitas keagamaan.
Itu memang terjadi lonjakan keramaian.
Untuk itu prediksi kami juga akan terjadi lonjakan kasus minggu atau 2 minggu ke depan.
Pekan kedua bulan Juni.
Sehingga pemerintah daerah dan juga pemerintah pusat harus siap untuk penanganan fasilitas seperti semula, seperti penanganan perawatan sampai ruang isolasi dan juga penanganan COVID-19.
Itu yang paling penting kita lakukan.
Sembari kita terus menjaga hingga ke depan.
Tahun ini kita tidak bisa bersantai-santai.
Jadi kita harus siap berdampingan tapi juga bermaraton dengan COVID-19.
Jadi disiplin kita tidak jangka pendek.
Tapi juga siap untuk.
jangka panjang dan bermaraton melawan COVID-19 ini.
Oke, terima kasih Pak Hermawan.
Dan sebelumnya ada Pak Aris Sujito, sosiolog UGM, serta Wali Kota Depok Muhammad Idris dan Pak Hermawan Saputra, Ketua Dewan Pakar IAKMI.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Dan semoga pemerintah pusat dan juga daerah segera bersinergi menemukan kebijakan-kebijakan yang tepat.
Mengingat tadi ada kekhawatiran dari segi epidemi ataupun kurva epidemi.
Ada peningkatan kasus di bulan Juni.
Melihat banyaknya pergerakan masyarakat di tempat-tempat umum seperti pasar tradisional dan juga pusat perbelanjaan.
Semoga pemerintah cepat menyadari ini dan segera mempertimbangkan kembali apakah akan melakukan pelonggaran PSBB atau tidak.
Semoga pemerintah segera memiliki resepnya ataupun strateginya.
Dan terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung malam hari ini.
Bagaimana suasana malam takbiran di Jakarta dan Bandung meski imbauan pemerintah adalah takbiran di rumah saja?
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.